Satuan Tugas COVID-19 bidang perubahan perilaku menargetkan kaum milenial untuk menggalakkan protokol kesehatan.
Gerakan ini untuk lebih mengintensifkan peran remaja dalam penerapan kebiasaan baru untuk menekan peningkatan angka penularan COVID-19. Dalam sosialisasi strategi perubahan perilaku yang digelar Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional atau BKKBN, menyebutkan remaja kerap menjadi pembawa atau carrier virus corona lantaran sering berkerumun. Untuk mengatasi hal ini, BKKBN berencana membentuk Jantra Peduli COVID yang
Agar semakin menegakkan protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Kita kasih perkuatan materi karena bagaimana mereka melakukan sosialisasi kalau mereka belum punya pengetahuan yang cukup. Jadi kita kasih materinya, lalu kemudian mekanisme.
Monitoringnya seperti apa. Dan kita mas serangannya segera aja deh, segera karena waktu kita juga sangat terbatas. Mohon dukungan para Bapak Ibu Kepala Perwakilan BKKBN di provinsi.
Terus terang menjadi sangat penting ini meyakinkan dan memastikan bahwa setiap provinsi kita mampu menggerakkan teman-teman remaja.
Teman-teman pemuda ini untuk bergerak menjadi bersatu melawan COVID-19.
Sementara Badan Pusat Statistik melakukan survei terhadap 90 ribu responden.
Menurut survei tersebut, 55% responden menyebutkan ketiadaan sanksi memicu mereka mengabaikan penerapan protokol kesehatan.
Sementara 21% responden sepakat bahwa keteladanan pemimpin dan aparatur negara merupakan aspek penting dalam penerapan protokol kesehatan.
Baik secara pribadi maupun kolektif.
ketua satgas covid sembilan belas doni monardo menyerukan satgas bkbn
Nardo menyerukan Satgas Bidang Perubahan Perilaku untuk semakin menggencarkan penyuluhan penerapan protokol kesehatan di berbagai daerah.
Masyarakat masih memiliki ketergantungan ya terhadap adanya sanksi.
Jadi tingkat kesadaran pribadi dan kesadaran kolektif ini masih belum optimal.
Apa buktinya? Ya, ini data yang dikumpulkan oleh Badan Pusat Statistik.
Saya pikir data ini sangat sangat apa namanya.
Sangat valid, ya, sangat bagus sekali, dan kita harus menjadikan data ini sebagai bahan bagi kita dalam mengambil kebijakan.
BKKBN juga mengeluarkan hasil survei yang menyebut perempuan lebih mematuhi protokol kesehatan.
Baik dari penggunaan masker, mencuci tangan, berjabat tangan, hingga menghindari kerumunan.
Kalau kita lihat berdasarkan jenis kelamin, kita tahu bahwa kaum perempuan.
Mohon maaf ini Bapak-bapak, ternyata kaum perempuan ini yang slide berikutnya silakan.
Kaum perempuan jauh lebih patuh dibandingkan dengan kaum laki-laki dalam penerapan protokol kesehatan.
Oleh karena itu mungkin kawan-kawan PLKB PKB nanti dalam melakukan sosialisasi ini.
Ya, mungkin kita akan lebih mengejar.
Gencarkan lagi bagaimana mengajak kaum laki-laki, bapak-bapak, anak-anak remaja laki-laki untuk lebih patuh lagi.
Karenanya, kaum lelaki perlu lebih didorong untuk lebih mematuhi protokol kesehatan. Tim Liputan CNN Indonesia.